Presiden Republik Indonesia Joko Widodo siang ini meninjau vaksinasi massal dari berbagai kalangan masyarakat di Kabupaten Gianyar, Bali.
Vaksinasi massal COVID-19 di wilayah Ubud ini sebagai salah satu upaya menyiapkan Ubud menjadi satu dari tiga wilayah zona hijau pariwisata.
Puri Ubud di Gianyar, Bali menjadi salah satu lokasi pelaksanaan vaksinasi massal COVID-19 di Kabupaten Gianyar, Bali.
Presiden Joko Widodo berencana meninjau langsung pelaksanaan vaksinasi massal bagi rohaniawan, tokoh masyarakat, seniman, masyarakat, serta pekerja sektor pariwisata.
Sebanyak 650 orang rencananya akan menjalani vaksinasi di lokasi ini.
Vaksinasi massal di Ubud ini sebagai salah satu upaya untuk menjadikan kawasan Ubud sebagai zona wisata hijau pariwisata.
Secara bersamaan, vaksinasi massal juga dilakukan di seluruh kabupaten kota di Bali.
Di area vaksinasi, meja 1 untuk registrasi, kemudian